4 tahun terakhir ada peningkatan kasus perdagangan bayi di Indonesia.
Benarkah faktor ekonomi menjadi penyebab utama maraknya kasus perdagangan bayi di Indonesia?
Saya akan tunjukkan datanya berikut ini.
Pada 5 Februari 2013, Polres Metro Jakarta Barat membongkar sindikat internasional perdagangan bayi.
Dan ya, mereka menjual bayi keluar pulau dan luar negeri dengan harga puluhan juta rupiah.
Kemudian ini masih pada tahun 2013, tepatnya pada 13 September.
Polisi menangkap seorang pegawai pemerintah Kabupaten Bandung.
Yang menjual bayinya yang berusia 8 jam berjenis kelamin laki-laki.
Dari keterangan pelaku, bayi perempuan ini dijual dengan harga 3 hingga 5 juta rupiah.
Sementara bayi laki-laki seharga 7 juta rupiah.
Lalu di tahun 2000.
Tepatnya 6 Februari 2014 di Medan, Sumatera Utara.
Polresta Medan mengungkap sindikat penjualan bayi yang berkedok klinik bersalin.
Dan ini didalangi oleh suami istri dan ditangkap di Polresta Medan.
Lalu beberapa bulan kemudian, tepatnya pada 30 Juni 2000.
Ini Polresta Medan kembali menangkap seorang tersangka penjual bayi.
Tersangka menjual bayinya seharga 8 juta rupiah.
Dengan alasan tidak mampu membayar biaya rumah sakit.
Lalu data di 2015 masih di Medan.
Polresta Medan dan Polsek Delitua menangkap 4 tersangka penjualan bayi di Kota Medan.
Di antaranya adalah pasangan bidan rumah sakit.
Bayi berkelamin laki-laki dijual dengan harga 15 juta rupiah.
Kemudian bayi perempuan dijual dengan harga 20 juta rupiah.
Kemudian di tahun
Tepatnya pada 11 Februari 2016.
Petugas Intel Polisi Makassar menangkap tiga tersangka perdagangan anak saat bertransaksi.
Bayi berumur 2 bulan dan juga anak berusia 3 tahun dijual seharga 75 juta rupiah.
Dan kemudian baru-baru ini, tepatnya di 30 Maret 2000.
Aparat kepolisian Resor Metro Jakarta Selatan.
Menangkap tiga tersangka berinisial KD, kemudian W dan juga SW di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Bayi tersebut dijual seharga 40 juta rupiah.
Dan rencananya KD akan memperoleh 23 juta rupiah.
Kemudian W memperoleh 2,5 juta rupiah dan sisanya diberikan kepada SW yang merupakan ibu kandung bayi.
Kalau kemudian kita lihat.